Badan Pemeriksaan Keuangan mendapatkan tamparan keras setelah lembaga auditor ini diduga terlibat kasus suap pemberian opini wajar tanpa pengecualian terhadap laporan keuangan Kementerian Desa tahun anggaran 2016.
KPK menetapkan 4 orang tersangka atas kasus ini.
Jumat sore, KPK melakukan operasi tangkap tangan di dua lokasi, yakni kantor Badan Pemeriksa Keuangan dan kantor Kementerian Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi PDTT.
Terkait pemberian status wajar tanpa pengecualian.
Kecurigaan awal bermula ketika BPK melaporkan hasil pemeriksaan atas laporan keuangan pemerintah pusat LKPP tahun 2016 pada Kamis 18 Mei 2017 lalu.
BPK beropini laporan keuangan Kementerian Desa adalah wajar tanpa pengecualian atau WTP.
WTP merupakan predikat yang sangat prestisius baik dari pemerintah pusat maupun daerah.
Dan ini merupakan kali pertama pemerintah pusat mendapat predikat WTP dalam
Kurun waktu 12 tahun terakhir.
Dalam konferensi pers Sabtu sore yang dilakukan bersama BPK, KPK menetapkan Irjen Kemendes Sugito sebagai tersangka.
Bersama tiga orang lainnya, Jarod Budi Prabowo, pejabat eselon 3 Kemendes, Rohmadi Saptogiri, pejabat eselon 1 BPK, serta Ali Sadli selaku auditor BPK.
Sugito diduga memberikan uang kepada dua auditor BPK 40 juta rupiah.
Pemberian uang ini dimaksudkan agar Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi mendapat opini wajar.
Tanpa pengecualian terhadap laporan keuangannya.
Dalam proses OTT diamankan uang sebesar 40 juta dan 1.145 miliar plus ya, maaf, 1 miliar 101,145 miliar.
Jadi hanya rupiah, ya, dan 3.000 US dollar.
Di ruangan ALS.
Ditemukan uang 40 juta yang diduga merupakan bagian dari total komitmen 240 juta.
Sebelumnya di awal Mei tahun 2017 juga telah diserahkan uang 200 juta.
Atas penangkapan anggotanya, Ketua BPK mengaku akan bersikap proaktif demi kelancaran pemeriksaan kasus ini.
Yang sedang berjalan dengan seksama guna menentukan langkah-langkah lebih lanjut terhadap organisasi.
Dan auditor yang bersangkutan. BPK.
Akan menjadikan sebagai suatu pembelajaran peristiwa ini.
Yang berharga untuk menjaga kredibilitas lembaga dan tetap bekerja sama dengan aparat penegak hukum.
Untuk mengawal transparansi dan akuntabilitas keuangan negara.
Sementara itu Menteri Desa Eko Putro Sanjoyo menyesalkan kejadian ini.
Di tengah upaya kementeriannya memerangi praktik korupsi.
Eko juga menyerahkan hasil opini audit ke BPK jika ingin dilakukan audit ulang.
Dan selama ini saya juga sangat menghargai sosok Pak Irjen.
Karena beliau yang termasuk keras dalam memberantas korupsi di Kementerian Desa ini.
Beliau juga yang termasuk punya ide membentuk Saber Pungli, membentuk.
Peristiwa ini merupakan tamparan bagi lembaga yang memiliki fungsi mengaudit keuangan negara.
Ini. Penangkapan ini bisa saja menjadi momen terbongkarnya borok busuk di internal BPK.
Entah bagaimana masa depan negara ini jika pengaudit keuangan negara saja tidak lepas dari praktik korupsi.
Suci Bancin, CNN Indonesia.
Euforia atas prestasi laporan keuangan pemerintah yang memperoleh predikat wajar tanpa pengecualian dari BPK setelah 12 tahun.
Seakan tercemar saat KPK menangkap tangan.
Auditor BPK dengan pejabat Kementerian Desa.
Apakah ini menandakan bahwa status BPK ini bisa diperjualbelikan?
Nah, kami akan membahasnya bersama Bang Apung Widadi.
Deputi Sekjen Forum Indonesia untuk Transparansi Anggaran atau FITRA.
Terima kasih Mas Apung sudah datang di CNN Indonesia.
Kemudian lewat sambungan telepon sudah ada Bang Febri Diansyah.
Juru bicara dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Selamat malam, Bang Febri.
Selamat malam, Mas. Selamat malam, Mas Apung.
Saya akan ke Bang Febri dulu.
Boleh Anda ceritakan kembali, Bang Febri?
Bagaimana kemudian KPK bisa mengendus, mencium, melihat.
Sampai akhirnya melakukan OTT terhadap kasus ini.
Bang Febri, bisa Anda elaborasi?
Sebelumnya kita mendapatkan informasi dari masyarakat.
Bahwa akan ada transaksi.
Jadi diduga akan terjadi transaksi tindak pidana korupsi.
Terkait dengan kewenangan dari negara tertentu.
Tentu karena laporan itu masuk dan kita cek.
Di awal itu cukup valid.
Maka kita lakukan pengamatan dan kita klarifikasi.
Dan setelah proses pengamatan itu.
Kami menemukan memang ada indikasi transaksi.
Yang terjadi kemarin Jumat di kantor.
Badan Pemeriksa Keuangan.
Jadi tim mengamati ke sana dan kita kemudian.
Mengamankan sekitar 6 orang ya dari
Jadi ada indikasi penerimaan.
Pada hari itu barang bukti yang kita dapatkan dalam bentuk uang.
Di salah satu ruangan itu ada empat.
40 juta rupiah ini yang di ruangan ALS.
Yang sekarang menjadi salah satu tersangka.
Kemudian di ruangan RS.
Ini yang auditor di BPK juga.
Setingkat eselon.
Satu itu kita temukan 1,145 miliar dan 3.000 US dollar.
Ini di berangkas kita temukan di ruang kerja RS.
Kemudian mereka diamankan dan dilakukanlah pemeriksaan.
Selama 1 x 24 jam dan kami memutuskan.
Telah expose bahwa memang ada indikasi suap.
Terkait dengan pengurusan opini WTP di Kemendes PDTT.
Di Kementerian Desa.
Nah, itu yang sekarang sedang kita dalami.
Sehingga kita sudah menetapkan 4 orang tersangka.
Orang dari pihak Kemendes PDTT.
Dan dua orang dari pihak BPK RI.
Dua orang sebagai pihak yang diduga membeli yang dari Kemendes.
Dan dua orang sebagai pihak yang diduga.
Menerima dari BKRI yang bisa disampaikan.
Sebelumnya kami juga mendapatkan informasi.
Ini sebenarnya transaksi atau proses penyuapan yang kali kedua ya Bang Febri ya?
Ketika kali pertama ketika uang 200 juta itu diberikan.
KPK juga masih memantau atau memang ini strategi KPK?
Menangkapnya di transaksi kedua.
Atau memang sempat lolos di yang pertama gitu, Bang Febri?
Pada Mei yang lalu kalau tidak salah. Dari hasil proses pemeriksaan dan analisa informasi yang kita lakukan.
Status tersangka ditetapkan pada empat orang.
Ditemukan penerimaan indikasi yang pernah terjadi juga.
Pada awal Mei 2019 ini sekitar 200 juta.
Jadi total penerimaan dalam konteks khusus.
Untuk upaya mempengaruhi opini BPK atau WTP ini terhadap Kemendes.
Yang saat ini kita temukan adalah 240 juta.
Namun kita juga menemukan sejumlah uang lain.
Di lokasi ruangannya tersangka RS.
Dan itu tentu juga akan menjadi perhatian bagi KPK.
Dan akan kita dalami lebih lanjut.
Karena ada persinggungan dengan kasus yang sedang kita tangani.
Apakah dalam mengusut kasus ini sampai melakukan operasi tangkap tangan?
KPK sendiri sempat melakukan komunikasi intensif.
Dengan para pimpinan BPK sendiri?
Atau memang ini KPK kemudian jalan sendiri?
Kemudian sampai melakukan ott ini, Bang Febri?
Apakah ada yang tukar menukar informasi?
Misalnya atau data yang dilakukan KPK dan BPK.
Tadi ya, koordinasi baru kita lakukan.
Dan kemarin kita setelah proses penangkapan.
Kita lakukan koordinasi awal juga.
Dan tadi kita lakukan koordinasi sampai dengan pihak BPK.
Menyatakan bahwa kalau memang ada yang melakukan hal tersebut.
Silakan diproses dan BPK secara institusional tetap.
Mendukung KPK menuntaskan kasus ini.
Bahkan ditegaskan juga.
Masih banyak PR PR ke depan memang secara institusional.
Yang membutuhkan kerjasama yang cukup intens antara KPK dengan BPK.
Misalnya soal perhitungan kerugian keuangan negara.
Dalam penanganan tindak pidana korupsi dan hal hal yang lainnya.
Jadi kami mencoba tetap secara sepenuhnya untuk melakukan koordinasi.
Dan kerjasama untuk kepentingan pemberantasan korupsi.
Itu yang dibicarakan tadi sampai konferensi pers bersama dilakukan.
Jadi mendapatkan dukungan.
Atau full support dari pimpinan BPK ya Bang Febri untuk menuntaskan.
Atau mengungkap habis kasus ini gitu ya.
Ya, tadi disampaikan seperti Oke.
Nanti tentu kita memang berharap penyidikan kita akan lancar ya.
Karena tentu akan dibutuhkan nanti pemeriksaan saksi.
Ataupun akses akses terhadap bukti bukti yang lain. Baik.
Mas Apung, apa perspektif Anda terkait ini?
Pasti Anda punya banyak dimensi dan juga ini sebenarnya kekhawatiran.
Atau mungkin masyarakat sudah mencium ini pasti ada yang nggak beres dari audit ini.
Tapi kemudian akhirnya KPK bisa mengungkapkan dalam operasi tangkap tangan kemarin.
Perspektif Anda seperti apa?
Ya, yang pertama kami mengapresiasi kinerja KPK.
Dengan menangkap operasi tangkap tangan ini.
Sebuah lembaga yang satu-satunya mengaudit kerugian negara, BPK.
Yang kemudian ditangkap oleh KPK.
Pertama kami mengapresiasi.
Yang kedua, sebenarnya ini adalah tamparan keras untuk.
Yang pertama terkait dengan presiden.
Yang kedua terkait dengan BPK itu sendiri.
Kenapa kemudian terkait dengan presiden?
Karena penangkapan OTT ini kurang dari seminggu ketika Presiden menerima LKPP 2016.
Di mana pemerintah mendapat hasil WTP, wajar tanpa pengecualian.
Saat itu Fitra jelas mengatakan bahwa WTP yang digadang-gadang ini adalah
Tahun memecah rekor, kemudian meningkatkan standar investasi luar negeri.
Dari Standard and Poor gitu, yang kemudian Menteri Keuangan juga membanggakan.
Fitra menilai setelah kita membaca seluruh laporan LKPP-nya bahwa.
LKPP ini belum layak jadi WTP, tetapi ini adalah masih WDP.
LKPP pemerintah secara
Ya, secara umum kementerian ya.
Faktanya sebelum belum sampai seminggu sudah ada OTT.
Ya, yang kemudian ini memecah mitos bahwa memang ternyata opini WTP itu bisa diperjualbelikan oleh BPK.
Ada dua hal kenapa kemudian ini menjadi mitos.
Yang pertama, di kasus ektp ya, di dalam persidangan dakwaan.
Itu disebutkan juga saat dulu ektp Dirjen Dukcapil itu opininya beda.
dengan adanya aliran oleh ott
Dengan adanya aliran oleh
aliran dari ektp ya, dari kontraktor ektp ke Dirjen Dukcapil.
Itu laporan keuangan itu bang ya?
Ya, jadi itu satu hal.
Yang kedua yang menarik adalah terkait dengan bahwa hasil opini WTP ini kadang ketika di challenge oleh pihak lain ternyata.
Kualitasnya itu tidak memenuhi standar kualitas audit misalnya.
Misalnya dalam konteks sumber waras.
Yang kemudian ketika di challenge oleh KPK.
Tidak ditemukan kerugian negara.
Artinya ini hal yang menjadi masalah di internal BPK.
Maksud Anda laporan itu juga ada muatan-muatan lainnya.
Ya, jadi pertama kalau di Australia itu.
Kalau di Australia hasil audit BPK itu direview lagi oleh namanya Public Accountability Committee.
Ya, oleh akademisi dan sebagainya, direview lagi.
Pengambilan sampel, kemudian.
Bagaimana proses audit dan hasilnya itu sudah standar atau kemudian otentik atau tidak.
Nah, kalau di kita BPK itu tunggal.
Tidak ada yang mereview.
Dulu ada namanya Badan Akuntabilitas Keuangan Negara.
Alat kelengkapan di DPR.
Yang pada tahun ini dibubarkan oleh Pak Fahri Hamzah waktu itu ya di Undang-Undang MD3.
Nah, ini yang membuat seolah olah opini BPK ini sangat dicari cari dan itu tunggal.
Tidak ada yang kemudian bisa memberikan review terkait dengan hal itu.
Nah, bahkan di RPJMN 2015 sampai 2019 memang ada target WTP.
Pemerintah menargetkan 175 kabupaten kota itu harus WTP.
Sekitar 75 lembaga kementerian itu harus WTP.
Nah, inilah yang kemudian mendorong lagi ternyata WTP ini juga diperlombakan.
Artinya ditargetkan WTP, tapi kualitasnya tidak didukung.
Itu yang menjadi masalah.
Yang titik yang krusial catatan kita yang ketiga adalah terkait dengan integritas.
Integritas BPK ini dalam titik nadir.
Bagaimana tidak, pertama, dalam periode 10 tahun terakhir BPK ini selalu dipimpin oleh politikus.
Kurang lebih sebagian besar adalah politikus.
Ada macam-macam ya, mantan anggota DPR ya, kawannya sendiri yang kemudian dipilih oleh DPR.
Bagaimana mungkin lembaga yang harusnya independen.
Harusnya berintegritas, ternyata diinfiltrasi oleh elit politik, politikus.
Yang kemudian dari sisi tindakan ataupun kebijakan BPK tentu akan tidak terlalu independen.
Itu yang pertama.
Yang kedua, di internal BPK sendiri tidak ada model pengawasan integritas yang sangat kuat.
Jadi ketika ditemukan auditor ini, kemarin juga sudah ada 23 gejala, ini juga tidak kemudian ditanggulangi.
Karena di internal BPK itu hanya ada majelis komite kode etik yang bersifat ad hoc, bukan bersifat tetap.
Kalau KPK punya pengawas yang tetap ya.
Jadi ketika ada pelaporan saja.
Nah, parahnya adalah MKKE ini ketika ada laporan dari masyarakat, contohnya yang ditangkap saat ini ya.
Itu dulu dilaporkan saat Sumber Waras.
Oh, sempat ada dilaporkan?
Dan itu MKKE tidak memberikan.
Bahkan menyatakan tidak ada masalah clear.
Yang kedua, Haris Azhar waktu kemudian ketua BPK terjerat di Panama Papers.
Ketika dia melaporkan oleh teman-teman LSM, ternyata MKKI hanya memberikan teguran tertulis, bukan dalam bentuk pelanggaran kode etik yang berat.
Nah, di internal BPK sendiri integritas ini adalah harga mahal yang saya pikir ke depan itu harus dibangun agar tidak terjadi lagi hal-hal seperti ini mudah dibeli WTP-nya.
Internal audit di KPK.
Di BPK sendiri juga masih menjadi masalah sehingga ada laporan-laporan atau kecurigaan bahwa amis rasuah itu kemudian tidak ditindaklanjuti.
Iya, model pengawasannya di BPK masih sangat lemah.
Tapi kemudian apa sih yang kemudian tadi Mas Apung mengatakan bahwa semua orang atau semua kementerian lembaga, bupati, wali kota berlomba-lomba untuk menjadikan status opininya itu mendapatkan WTP dari BPK.
Sebenarnya apa insentif yang kemudian mereka ingin dapatkan dengan WTP ini sehingga mereka menghalalkan segala cara?
Dan seperti apa sih mereka kalau Anda bisa lihat dan bisa pantau bagaimana cara mereka menghalalkan berbagai cara untuk bisa mendapatkan status ini.
Tapi dijawabnya di segmen berikut.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Kementerian maupun lembaga segera dibentuk.
Ini menjadi kewajiban, sebetulnya harusnya menjadi hal yang biasa.
Lewat BTT, karena memang itu wajib, kewajiban kita dalam penggunaan uang rakyat, uang negara itu memang.

Masih ada yang terutama yang disclaimer. Saya titip.
Karena WTP ini juga kita bangun.
Karena ada task force di BPK, ada task force di pemerintah yang selalu berhubungan.
Dan yang di Sleman juga saya ingin ada jalur transport khusus.
Agar itu bisa meloncat langsung ke WTP. Tadi Kementerian.
TNI.
Disclaimer bertahun-tahun.
Target tahun.
Teman semuanya.
Pelit, jangan ada yang
Itu tadi kita lihat pernyataan presiden yang menginginkan bahwa tahun depan.
Harus semuanya WTP.
Tidak ada yang disclaimer.
Ini seperti yang tadi Anda katakan, ada tekanan kemudian membuat.
Apa namanya, lembaga, kementerian lembaga atau institusi ini.
Jumlahnya ada 540 institusi yang kemudian diaudit oleh BPK.
Dengan dana 2.500 triliun lebih.
Itu Mas Apung membuat mereka menginginkan ini.
Insentifnya apa sih sebenarnya Mas Apung untuk kementerian lembaga ini?
Inilah bagaimana.
Bpk itu mempunyai kewenangan dan keleluasaan subjek dan objek audit yang sangat besar.
Tadi objeknya sekitar 540 ya lembaga ya. Apa.
Pemerintah daerah dan kemudian pemerintah pusat dan kementerian lembaga.
Bahkan misalnya BUMN dan BUMD juga diaudit oleh BPK.
Yang kedua terkait dengan subjek.
Subjeknya itu total nilai uangnya itu.
Kalau APBN sekarang 2000 itu semuanya diaudit.
Kemudian APBD dari 540 itu total misalnya rata-rata 1 triliun, 500 triliun.
500 triliun dalam bentuk uang dan aset tetap dan tidak tetap dari negara ya.
Gedung, bangunan dan sebagainya, semua yang mengaudit adalah BPK.
Proses audit sendiri ada audit keuangan, PDTT, dan kemudian audit kinerja.
Jadi macam-macam ini udah sangat-sangat banyak.
Nah, inilah yang kemudian membuat BPK harus dijaga betul-betul.
Kalau tidak, maka dengan kuantitas yang sangat besar.
Kualitas yang tidak dijaga, akhirnya itu dengan adanya permintaan.
WTP itu ditargetkan di RPJMN ya.
Jadi RPJMN harus sekian WTP.
Kementerian sekian WTP dan sebagainya.
Itu yang kemudian memotivasi akhirnya terjadi transaksi ya.
Antara permintaan dan kemudian penawaran yang ada.
Nah, pertanyaannya kenapa, apa insentifnya?
Dalam konteks nasional.
LKPP kemarin ada yang menarik.
Kenapa kemudian ada pergantian ketua BPK?
Dan kemudian hasilnya adalah WTP.
Padahal kualitasnya sebenarnya WDP gitu loh.
Kualitas laporan keuangannya harusnya.
Ini yang kemudian di manage karena disclaimernya 8 kan.
Sebelumnya adalah 4.
Nah, yang menarik adalah memang sengaja WTP ini di WTP kan agar nanti laporannya ke investment ya.
Ke peringkat investasi.
Betul, langsung di rail on ya saat itu.
Dan kemudian naik menjadi standar.
Nah, kalau dalam level daerah apa?
Dalam level kementerian apa?
Dalam level daerah, ketika daerah itu adalah WTP.
Maka dia akan mendapatkan insentif dari DAK dan DAU ya.
DAK dan DAU akan meningkat ya insentifnya berapa persen dan sebagainya.
Tetapi kalau tidak WTP akan dikurangi.
Dari bantuan keuangan dari pusat.
Itu yang membuat pemerintah daerah ramai.
itu yang membuat pemerintah daerah rame rame

Lomba mengejar BDP padahal tidak ada kualitasnya juga.
Kemudian prosesnya juga tidak diperbaiki.
Bau amis ini Anda sudah sempat melihat belum, Mas Apung?
Bau amis, kemudian cara-cara yang tidak semestinya kemudian dilakukan oleh institusi institusi ini.
Ini yang itu sudah lama ya sebenarnya.
Sekitar 10 tahun lalu, satu dekade yang kemudian ini sudah muncul ya.
Apalagi sekarang BPK itu.
Ada di daerah-daerah ya, di provinsi yang kemudian misalnya laporan keuangan daerah terpencil.
Ataupun terbelakang misalnya di daerah Indonesia Timur itu laporan keuangannya tidak sebagus yang di Jawa misalnya.
Amburadul lah atau dan kemudian tidak mempunyai standar akuntansi yang bagus.
Makanya kemudian BPK di daerah potensi ini juga kemudian terjadi di transaksional di daerah.
Nah, ini yang membuat permasalahan itu semakin komplek ya.
Di BPK itu.
Nah, kalau menurut saya kemudian harus ada optimalisasi dari pihak yang lain, misalnya kemudian Irjen ataupun kemudian BPKP untuk mencegah ya konteks.
Jadi posisinya bukan audit adalah hasil akhir, tapi Irjen dan kemudian BPKP.
Nah, yang menarik adalah kenapa kemudian yang ditangkap oleh KPK itu di Kemendes adalah Irjen.
Padahal posisinya irjen itu adalah ada pengajuan anggaran terkait dengan kegiatan.
Irjen yang kemudian memverifikasi.
Kalau layak kemudian di ACC, kemudian diadakan pengadaan atau kemudian SPK, surat keterangan kerja untuk jalan.
Tetapi kok ini yang kemudian yang melobi dan sebagainya irjen.
Padahal kepala task force yang tadi.
Iya, kepala task force. Ini yang kemudian menarik.
Kenapa kemudian ini terjadi?
Apakah kemudian ada pesan lain dari atasan dan sebagainya yang membuat ini melobi ke BPK?
Saya pikir ini yang harus ditelusuri oleh KPK.
Itu yang saya akan tanya ke Bang Febri.
Bang Febri, kalau tadi dikatakan bahwa ini sebenarnya yang melobi atau melakukan inisiasi adalah pihak Kementerian Desa.
Sebenarnya apakah KPK sendiri sudah mencium apakah hanya dua orang ini saja yang kemudian berinisiatif sendiri?
Atau memang ini melibatkan juga orang orang lain di Kementerian Desa gitu?
Ya, tentu itu akan kita dalami dalam proses penyidikan ini.
Nanti kami akan melihat.
Misalnya bagaimana alur proses inisiatif tersebut.
Karena kalau kita cermati kronologisnya.
Secara umum misalnya.
Audit dilakukan atau pemeriksaan atas laporan keuangan Kemendes PDTT tahun anggaran 2016.
Itu dilakukan sekitar Maret 2017 ya.
Kemudian ada pergerakan.
Upaya untuk melakukan pendekatan dari pihak Kemendes PDPT.
Pada auditor BPK.
Tersangka SUJ diduga melakukan pendekatan tersebut.
Memang kaitannya juga sangat kuat di sini.
Namun tentu kita tidak akan berhenti.
Kita perlu lihat misalnya.
Kalau sekarang kita temukan uang 240 juta ya.
Itu uang sumber dana tersebut dari mana saja.
Perlu kita lihat.
Untuk melengkapi.
Konstruksi dari perkara ini.
Apakah ada perintah, instruksi, arahan, atau apa pun namanya.
Akan lebih baik nanti.
Saya kira kalau tersangka bisa membuka itu seluas luasnya.
Karena kalau memang ada arahan.
Atau kalau memang ada perintah.
Atau kalau itu inisiatif.
Akan lebih baik.
Jadi segala kemungkinan sendiri masih bisa terbuka ya Bang Febri.
Untuk bisa menemukan.
Apakah Irjen dan juga pejabat eselon 3 di Kementerian Desa ini
Kemudian bergerak sendiri tanpa ada intervensi.
Atau mungkin suruhan dari pihak pihak lain.
Nanti kita akan kembali membahas masalah ini.
Di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
Kita akan kembali lanjutkan dialog ini.
Saya akan ke Bang Febri lagi.
Bang Febri, kalau kita lihat ini kan KPK sudah mulai melihat.
Ada permasalahan kasus suap gitu ya.
Dugaan suap yang kemudian.
Melanda Kementerian Desa dengan BPK.
Bpk ini kan kemudian kita lihat.
Mengaudit juga ada 540 institusi di kementerian lembaga.
Dan juga pemerintah daerah.
Apakah juga kemudian KPK sendiri akan mulai
Menelusuri atau mungkin mereaudit lagi nih.
Hasil hasil audit BPK yang kemudian dinilai.
Mungkin berbau amis atau dicurigai tidak layak sebenarnya.
Apakah ada audit audit seperti itu lagi?
Atau penelusuran penelusuran lain gitu?
Terkait dengan audit BPK ini?
Ya, kalau untuk melakukan audit kembali.
Atau reaudit tentu itu bukan kewenangan KPK.
Karena itu jadi domain dari BPK.
Bahwa nanti kemudian dilakukan evaluasi secara internal.
Dan BPK membutuhkan KPK untuk perbaikan di internal.
Tentu kami akan bersedia memberikan dukungan itu.
Tapi tentu ada batas-batas kewenangan yang juga kita miliki.
KPK saat ini masih fokus pada indikasi suap.
Terkait dengan proses pemeriksaan.
Atau audit di Kementerian Desa itu tahun anggaran 2016.
Namun nanti jika ada informasi informasi lain.
Atau masyarakat atau publik juga memiliki informasi lain.
Maka tentu kita akan telusuri informasi tersebut.
KPK akan bertindak sepanjang memang ada informasi awal.
Yang cukup signifikan.
Dan ada bukti bukti yang bisa kita telusuri.
Saya kira ini perlu dilihat sebagai upaya.
Untuk membersihkan atau mungkin menyisihkan orang orang.
Yang diduga bermasalah di sebuah institusi.
Yang punya arti sangat penting.
Bagi pengelolaan keuangan negara di Indonesia.
Kalau kita lihat tahun 2010 lalu.
KPK sendiri juga melakukan penangkapan juga.
Kepada Wali Kota Bekasi.
Waktu itu Mokhtar Muhammad terkait dengan suap.
Dengan BPK Jawa Barat.
kalau tidak salah
Apakah pola pola yang dilakukan ini cenderung mirip gitu?
Sehingga KPK punya patron patron tertentu gitu misalnya.
Ya, memang ada kasus sebelumnya yang pernah kita tangani.
Di daerah nanti ya.
Kalau ini kan kebetulan memang di kementerian di pusat.
Mirip yang ditargetkan adalah status WTP tersebut.
Karena WTP mungkin punya gengsi tersendiri ya.
Atau punya standarisasi tersendiri.
Untuk dipandang sebuah institusi itu sudah baik dalam melakukan pengelolaan keuangan.
Atau bahkan ada yang menyimpulkan tidak ada korupsi lagi di sana.
Padahal itu kan tidak begitu tepat.
Karena KPK juga pernah menangani kasus kasus korupsi di institusi yang sebelumnya memiliki status WTP.
Saya kira ke depan kita perlu berpikir secara serius.
Benar bahwa kita perlu melakukan perbaikan perbaikan terhadap standar pengelolaan keuangan.
Sehingga kemudian bisa mendapatkan status wajar.
Tanpa pengecualian misalnya.
Namun jangan sampai kemudian status itulah yang menjadi tujuan.
Karena bagi kami status WTP tersebut harus dilihat sebagai hasil dari proses yang panjang saja.
Dan proses panjang inilah untuk perbaikan yang menjadi penting.
Ketika pengelolaan keuangan dilakukan secara efektif.
Artinya distribusi keuangan juga bagus dan benar benar digunakan dan tidak ada penyimpangan.
Tentu itu yang sebenarnya diinginkan atau dituju oleh pernyataan presiden sebelumnya.
Misalnya untuk mendorong perbaikan di sejumlah kementerian lembaga.
Baik, terima kasih sekali lagi Bang Febri.
Mudah-mudahan apa yang tadi diinginkan bahwa proses atau WTP yang dihasilkan ini melewati proses yang panjang.
Dan proses yang real akuntabel.
Sehingga memang kementerian atau institusi yang mendapatkan WTP ini betul betul layak mendapatkan WTP.
Bukan dengan cara-cara main belakang pintu seperti itu.
Terima kasih sekali lagi Bang Febri atas perbincangannya malam hari ini bersama kami.
Mas Apung, kalau tadi kita lihat ini Bang Febri mengatakan bahwa ini momentum yang baik sebenarnya.
Untuk melakukan ini kan bulan puasa, bulan suci Ramadan.

Membersihkan diri. Ini kayaknya dikasih warning pelajaran juga dari KPK untuk BPK untuk bisa membersihkan diri.
Jadi momentum bersih-bersih. Jadi ya.
Jadi kalau menurut kami ada tiga hal ya.
Yang pertama, ini adalah momentum reformasi BPK.
Baik reformasi internal BPK dalam hal pengawasan, penguatan integritas, dan kemudian peningkatan kualitas hasil audit.
Yang kedua terkait dengan reformasi secara eksternal.
Bagaimana ada lembaga yang mengawasi BPK.
Mengawasi hasil audit BPK.
Dan kemudian mengawal tindak lanjut BPK.
Jadi kebanyakan biasanya hasil temuan BPK itu seperti skripsi saja.
Sudah ada hasilnya ditumpuk di perpustakaan.
Tidak ada tindak lanjut ke penegak hukum, perbaikan keuangan dan sebagainya.
Itu yang harus dilakukan.
Ini adalah momentum reformasi BPK.
Siapa yang kemudian harus memulai dan kemudian menjadi pemimpin dalam reformasi ini adalah Ketua BPK.
Dan yang paling penting adalah presiden.
Karena presiden adalah orang yang pertama dipermalukan dalam konteks ini.
WTP yang diberikan BPK kepada presiden itu tidak layak untuk dibanggakan.
Yang kedua terkait.
Semua orang kasih selamat ke pemerintah atas.
Bahkan luar negeri juga mengasih selamat.
Tapi faktanya ternyata proses ini diberikan dengan cara yang korup.
Yang kedua terkait dengan auditor BPK nya sendiri.
Auditor ini adalah orang yang mengaudit dan kemudian memberikan opini.
Seperti kemudian di pengadilan itu adalah hakim.
Oleh karena itu harapannya KPK ke depan itu harus memberikan tuntutan yang sangat tinggi.
Misalnya kalau hakim korupsi dihukum seumur hidup.
Auditor BPK korupsi juga diukur seumur hidup agar bisa memberikan efek jerah.
Terakhir adalah Kementerian Desa.
Kementerian Desa ini adalah lembaga baru ya.
Kementerian yang dibikin baru.
Yang dua kali selalu mendapatkan WDP.
Dana desa itu sangat besar sekali ya.
Sekitar 40 triliun dan kemudian ini.
Nah, selama kemarin laporan keuangannya memang selalu buruk.
Nah, harapannya ini harus diperbaiki internal BPK.
Karena ini menyangkut desa seluruh Indonesia.
Kalau kemudian kementeriannya adalah korup.
Bagaimana mungkin korupsi-korupsi di desa itu bisa dicegah?
Apalagi dananya besar sekali.
Bukan harus proses akuntabel.
Bukan dengan lewat jalur belakang.
Betul, ini yang harus dicontohkan.
Kementerian Desa harus memberikan contoh yang baik.
Untuk pemerintah desa agar tidak terjadi korupsi.
Mudah-mudahan itu yang kita harapkan, Mas Apung.
Ini menjadi momentum reformasi di tubuh BPK.
Sehingga apa yang kemudian kita khawatirkan.
Sehingga BPK masih bisa menjadi auditor yang terpercaya lah bagi kita ya.
Terima kasih sekali lagi Mas Apung atas perbincangannya.
Sebagai bagian dari kesepakatan hidup dalam sebuah bangsa yang majemuk.
Toleransi menjadi hal yang penting.
Bagaimana menampilkan wajah Islam yang ramah dan toleran di bulan suci ini?
Kami akan hadirkan pembahasannya.
Usai jeda berikut.